Jadi ya pemirsa, dengan adanya media sosial sekarang ini banyak sekali anak kecil yang bisa dibilang menjadi populer, menjadi terkenal, dan salah satunya adalah Naura Alaidrus.
Betul, tadi kita sudah lihat ya followersnya banyak banget. Nah, bayi yang baru berusia 1 tahun ini terkenal setelah foto-fotonya menggunakan jilbab ini viral.
Lucu dan menggemaskan. Begitulah komentar warganet ketika melihat Naura Alaidrus.
Naura berhasil menarik perhatian publik setelah sang ibu Desi Herlinawati mengunggah dan membagikan fotonya saat menggunakan hijab.
Bahkan di akun Instagram @naura.alaidrus telah memiliki 53.000 pengikut.
Awalnya Desi mengaku hanya senang memotret dan membagikan fotonya di media sosial.
Namun kini ia bisa mengunggah 3 hingga 4 foto dalam sehari.
Banyaknya pengikut Naura di Instagram ternyata.
Mendatangkan keuntungan.
Orang tua Naura kini menerima endorsement barang berupa pakaian lengan panjang, kerudung, hingga mainan.
Dengan Naura bergaya di depan kamera menggunakan barang yang di-endorse, orang tua Naura pun mengaku tidak menghiraukan anggapan adanya eksploitasi anak.
Desi malah berharap apa yang dilakukannya dapat memotivasi anak-anak lain untuk ikut menggunakan kerudung.
Kalau aku sih sama suami nggak ngirauin masalah-masalah gitu ya, soalnya.
Siapa tahu kalau dengan Naura dari bayi dihijab bisa motivasi anak-anak lainnya biar bisa pakai kerudung, biar bisa ngikutin gayanya Naura.
Itu kan berkah buat kita, berkahnya jadi pahala buat kita juga kan, ngajak-ngajak anak-anak biar mau jadi pakai kerudung, itu aja sih.
Salah satu hal yang dikhawatirkan oleh Ibunda Naura ialah munculnya akun-akun palsu yang menggunakan nama anaknya.
Akan membagikan foto akun palsu tersebut dalam media sosial.